Dari sejumlah nama yang dipertimbangkan Partai Gerindra, Saudara,
Ini ternyata masuk dalam bursa bakal calon Bupati Sleman di Pilkada mendatang.
Lantas bagaimana peluang menantu Joko Widodo ini di percaturan politik praktis?
Kita bahas bersama dengan peneliti SMRC,
Mas Saidiman Ahmad yang telah bergabung bersama kami di Kompas Malam.
Jadi menurut Anda ini Gerindra serius nggak sih?
Ini akhirnya ingin mencalonkan menantu dari Joko Widodo.
Atau hanya ya lempar isu aja dulu?
Iya, saya kira memang sesuatu yang serius dimulai dari melemparkan wacana ya.
Dan saya kira ini bisa saja terjadi.
Yang pertama kita tahu bahwa di Sleman ini Gerindra kan tidak bisa mengusung sendiri calon bupati.
Masih butuh sekitar 4 kursi tambahan.
Dari 6 kursi yang sekarang diduduki oleh Gerindra di sana.
Karena itu butuh kekuatan politik di luar Gerindra.
Jadi mereka tidak terlalu leluasa mengusung calon pada dasarnya.
Tentu dalam hal ini mereka butuh mencari misalnya figur yang alternatif.
Yang bisa diterima oleh semua kelompok.
Selain misalnya alasan politik tadi.
Tentang tingginya pemilih dari kalangan muda.
Saya kira itu betul.
Di sisi yang lain juga kita melihat di sini figur seperti Erina Gudono ini kan.
Dia pernah menjadi putri Indonesia dari Yogyakarta, dari daerah sana begitu ya.
Jadi putra daerah katakanlah begitu dan cukup terkenal.
Apalagi misalnya sekarang ini dia adalah menantu dari Presiden Jokowi.
Nah itu dia Mas, ini lebih kepada sosok pemilih muda ingin menggait pemilih muda.
Atau lebih kepada Erina Gudono ini adalah menantu Joko Widodo.
Sehingga Jokowi efek ini yang ingin diincar oleh Gerindra.
Karena juga soal popularitas sebenarnya.
Kalau kita lihat nama nama yang dimunculkan oleh Gerindra kan.
Mungkin tidak ada yang sepopuler Erina sekarang ini ya.
Sebagai sosok pendamping Kaisang Pangarep.
Jadi popularitas ini sangat penting.
Kan biasanya di dalam pemilihan kepala daerah, pemilihan anggota legislatif.
Bahkan pemilihan presiden, modal pertama yang harus dimiliki oleh seorang kandidat adalah popularitas.
Kalau dikenal saja tidak, bagaimana orang kemudian bisa memberikan penilaian sampai kepada pemilihan.
Jadi modal popularitas ini adalah modal yang paling pertama.
Lalu kemudian dari sana orang kemudian bisa mencari tahu apakah orang ini layak atau tidak.
Berdasarkan kedikenalan yang sampai kepada publik itu.
Dari sisi popularitas Erina kira memiliki modal sosial yang mungkin lebih baik dari nama nama lain yang potensial di Sleman begitu ya.
Kemudian selanjutnya saya kira juga sebagai, saya kira saya melihat latar belakang Erina ini kan seorang aktivis pada dasarnya.
Dia sendiri adalah Putri Indonesia dan beberapa kali penampilan di publik wawancara misalnya.
Cukup meyakinkan begitu ya sebagai seorang public figure mengetahui persoalan persoalan sosial politik yang terjadi di masyarakat.
Saya kira dari sisi kualitas juga cukup baik.
Meskipun tanpa pengalaman politik praktis ya, menurut Anda?
Ya, meskipun tanpa pengalaman politik praktis.
Tapi catatannya tentu saja adalah mungkin ini buat terutama buat para aktivis atau pegiat demokrasi mungkin ini akan mendapatkan sorotan.
Kalau kemudian Erina benar benar maju, ini akan menambah daftar keluarga Jokowi yang ada di dalam pemerintahan eksekutif.
Dan ini kemudian saya kira pemilu sekarang misalnya kan kita punya persoalan soal politik dinasti.
Saya kira ini akan kembali menjadi sorotan kalau.
Ini yang ingin jadi pertanyaan saya selanjutnya, Mas Saidiman. Ini kalau seandainya jadi maju nih kan berarti hampir semua keluarga besarnya Jokowi ini kan akhirnya ikut dalam kontestasi politik begitu.
Anda membacanya seperti apa trennya?
Positifkah atau seperti apa?
Saya kira itu akan menjadi catatan serius.
Saya melihat misalnya laporan dari sejumlah lembaga pemerhati demokrasi atau pemerhati kebebasan di seluruh dunia.
Itu masih menempatkan posisi Indonesia tidak fully democratic country gitu ya.
Masih punya masalah dan khususnya persoalannya pada sisi check and balances.
Karena tidak ada kekuatan penyeimbang.
Kekuatan Pak Jokowi ini yang ada di eksekutif ini sangat dominan.
Bahkan sampai sekarang itu hanya ada satu partai di parlemen misalnya yang bisa mengontrol pemerintah gitu.
Selain misalnya keluarganya di mana mana di dalam eksekutif.
Saya juga agak khawatir melihat perkembangan ya catatan dari Freedom House yang menempatkan Indonesia.
Selama ini political rights kita cukup oke gitu ya.
Dari 1 sampai 7 posisinya 2.
Tetapi sekarang ini naik menjadi 3 dalam tahun ini.
Saya kira persoalan persoalan politik kita.
Ada dominannya kekuasaan eksekutif dan seterusnya.
Itu membuat skor demokrasi kita turun dalam setahun terakhir.
Nah, kalau kemudian Erina masuk ke gelanggang eksekutif lagi.
Saya kira ini akan memperparah pandangan dunia internasional soal kondisi demokrasi kita.
Termasuk pengkaderisasian di partai sendiri ya.
Selama ini kan belum masuk dalam satu partai tertentu begitu.
Itu juga akan memperburuk salah satu persoalan dalam demokrasi kita kan.
Masyarakat kita mungkin semakin demokratis.
Tetapi di partai itu tidak ada kaderisasi yang baik.
Ketua ketua partai kan itu itu saja gitu umumnya gitu.
Dan juga ya itu tadi ada proses instan untuk menjadi seorang pemimpin yang diusung partai politik itu.
Bukan sesuatu yang tumbuh dari bawah melalui kaderisasi yang normal gitu ya.
Saya kira itu juga catatan yang sangat serius.
Untuk pendewasaan kepartaian kita.
Tampaknya belum terjadi cukup signifikan.
Terutama dalam demokratisasi partai.
Juga dalam sistem pengadaran di tubuh partai.
Ini hemat Anda dari sejumlah pertimbangan itu.
Baiknya nih Erina Gudono ini maju atau enggak sih?
Tentu kan kalau kita bicara yang ideal.
Mestinya memang ada upaya dari partai partai.
Juga untuk kemudian memperbaiki situasi demokrasi kita.
Yang mengalami kemunduran dalam 5 atau 10 tahun terakhir.
Tetapi kan dalam real politik kadang kadang pertimbangannya bukan cuma itu.
Tetapi pertimbangannya pertimbangan elektoral.
Yang diambil oleh partai politik.
Sejauh itu memungkinkan dan itu bisa mendatangkan kemenangan.
Mungkin mereka akan lebih mempertimbangkan itu.
Tetapi jangan lupa bahwa masyarakat kita sebetulnya.
Belajar dari waktu ke waktu ya.
Mereka belajar bahwa pemilu ini memang menyediakan ruang bagi mereka untuk melakukan eksperimentasi.
Kalau mereka ternyata melihat eksperimentasi dari keluarga Pak Jokowi misalnya.
Di dalam pemerintahan ini merusak demokrasi kita.
Jangan lupa bahwa masyarakat kita menganggap demokrasi ini adalah sistem politik terbaik.
Untuk bangsa Indonesia dalam survei survei kita menemukan itu.
Kalau mereka kemudian mengetahui.
Bahwa apa yang dilakukan, manuver politik yang dilakukan oleh Pak Jokowi ini.
Misalnya mengurangi keseimbangan antara partai partai pemerintah dan partai partai yang oposisi.
Menjadi tidak punya kekuatan atau bahkan sangat lemah ya dalam kita sekarang.
Itu bisa menjadi poin yang negatif buat keluarga Jokowi.
Jadi publik juga pada akhirnya bisa bersuara secara lebih kritis ke depan.
Suaminya bahkan dari Presiden Joko Widodo.
Seperti apa respons dari isu yang tengah berkembang ini?